Mau ngapain lari-lari kan?
Aku gak ke mana-mana juga.
Saya nggak enak aja kalau kamu sampai.
Ya, tapi kan kamu lari-larian kayak tadi.
Malahan bikin kamu makin capek di.
Aku jadi gak enak sama kamu.
Ngerepotin kamu banget ya.
Kamu juga kelihatannya capek.
Tapi kalau perempuan enaknya.
Ketika mukanya kelihatan capek bisa di touch up pakai make.
Besok mama ke dokter ya.
Ngapain lagi dokter?
Kan orang cuma janjiannya mau pijet doang.
Mungkin sebelum pijit lah.
Sebelum pijit kita ke dokter sebentar.
Kita ngobrol sama dokternya.
Kalau perlu cek darah full, general check up.
Jadi ketahuan kamu nih lagi sakit apa.
Jadi ketahuan kita mesti ngobatinnya gimana.
Ke dokter bentar.
Jadi ketahuan. Aku ngeliat kamu begini tuh gak suka.
Dan aku nggak tahu mesti ngapain.
Enggak, udah kita pijit aja besok ya.
Habis itu lihat dulu.
Aku udah enakan atau belum?
Pasti udah enak kok.
Daripada nunggu besok.
Sekarang aja aku pijitin kamu ya.
Ya udah, berarti gue harus bilang ke papa mama.
Untuk di cabang sana.
sebelum gue tanda tangan
Tangani persetujuan.
Tangannya sekarang ya.
Mama masih kepikiran soal.
Al yang ngomongin Abimana itu deh.
Berarti gue gak salah denger.
Kalau Abimana bukan orang baik.
Tuh kan bener.
Dan papa juga belum tahu.
Loh, kalau Al.
Gak ngomong kayak begitu.
Berarti aku nggak salah denger dong.
Ini ada aja yang bikin aku bete.
nanti kelvin bilang lagi
Mau apa lagi?
Penting. Sebentar ya.
Sebentar, nanti lanjut lagi kita.
Assalamualaikum, Sa, ada apa?
Gue pengen tanya deh sama lo.
Kenapa sih Al itu ngejelekin Abimana?
Terus dikasih tahu ke papa.
Kasih tau dong sama suami lo.
Kenapa dia bisa ngomongin hal buruk tentang Abimana?
Tolong dong Mbak, kasih tahu suami lo.
Jangan ngejelek-jelekin Abimana.
Mbak ini nggak tahu apa-apa. Mbak tanya dulu sama Mas Al.
Nih, sekarang gini deh.
Abimana loh yang nyuruh dokter sama suster.
Datang ke rumah untuk ngurusin mama.
Dia loh yang mengusahakan, mengoptimalkan.
Kesehatannya mama, untuk pengobatannya mama.
Iya, tapi kan Mbak nggak tahu nih ceritanya tuh kayak gimana.
Mbak aja juga bingung. Gini gini.
Gue tuh dengar dari papa sama mama.
Ngomong hal buruk ke mereka.
Maka kamu ceritain dulu dengan jelas ya.
Kamu sabar, biar Mbak tahu.
Pokoknya gue denger.
Abimana itu bukan orang yang baik.
Sekarang gini deh, Mbak.
Kalau kalian nggak kenal,
Jangan sok tahu.
Aduh, ngeselin banget sih.
Kenapa coba ada aja yang bikin gue kesel.
Lagi ada urusan juga sama orang itu.
Keluarga mereka tuh bukan cuma sempurna ya.
Tapi mereka keluarga yang sok tahu.
Dan suka ikut campur urusan orang.
Bu Chandra harus tahu.
Kalau saya ini tuh deket banget sama Mbak Bella.
Kok mama ada di sini?
Mama tuh sengaja nunggu kalian.
Iya, tante mungkin mau.
Bicara sama aku.
Ada apa, Tante?
Tante sengaja nungguin Mbak Bella.
Sama Randy anak tante.
Karena mau.
Ngajak makan malam.
Kita makan malam bersama.
Dalam rangka apa?
Ini bukan dalam rangka apa-apa.
Mama cuma pengen.
Kita itu makan malam bersama.
Kayaknya ada yang spesial.
Dari Tante Mayang. Pastinya.
Karena ini masakannya benar-benar spesial.
Kamu ngomong sama mama sama papa.
Kamu cerita ke mereka kalau.
Abimana bukan orang yang baik.
Saya nggak cerita ke mama sih.
Tapi saya cerita ke papa.
Ya mungkin aja papa cerita ke mama.
Terus dia dengar.
Abimana bukan orang baik.
Pasti kan ada alasannya.
Apa udah saatnya?
Saya cerita semuanya ke Andin.
Boleh nggak temenin aku kerjain PR?
Ya udah, Papa temenin kerjain PR ya.
Malam ini aku ditemanin papa kerjain PR sama mama.
Ya udah deh.
Duluan ya.
Baru sebentar lega, sekarang ada.
lagi lagi sekarang ada masa lagi dengan nabi mana
Wow.
Jadi ini masakan spesial yang mama maksud.
Iya Ren, betul sekali.
Ini masakan spesial ya hari ini buat kalian berdua.
Ada angin apa sih, Tante Mayang?
Gemes banget makanannya, makasih ya Tante.
Sama-sama, Mbak Bella.
Semoga Mbak Bella tuh suka sama masakan tante yang spesial ini.
Dan Mbak Bella bisa menikmatinya.
Terima kasih, Mbak.
Ya. Selamat makan.
Ya, selamat makan juga, Mbak.
It's okay. Tante mau tisu?
Gak usah, terima kasih, Mbak.
Ini saking enaknya jadi.
aku lupa diri mbak
Enggak, tadi aku lagi mikirin sesuatu terus.
Udah gak apa-apa tapi?
Ayo silakan dilanjut lagi, Mbak.
ndi jedenak kan
masakan dilanjut lagi mbak
Enak kan masakan tante?
Bukan lagi, Tante, asli.
Ini enak banget.
Seandainya masa-masa seperti ini akan terus-menerus seperti ini, dih.
Aku bahagia banget bisa ngerasain keutuhan keluarga lagi.
Untung Randy dan Mbak Bella nggak tahu kalau ada kamera handphone yang aku siapkan.
Ingat ya, Bu Chandra.
Saya nggak akan lepaskan calon mantu saya ini.
Ini bumbunya apa, Tante?
Bumbunya ini juga spesial sekali.
Iya, karena ini kan sirloin.
Jadi tante bikinnya pakai yang mushroom sauce.
Karena sirloin juga kayak ada berlemak kayak gini lebih juicy ya, Tante.
Iya, betul, karena silo Mbak.
Kok gue malah jadi kagak bisa tidur ya?
Sama emak gue.
Ini udah lama kagak pulang.
Sekalinya pulang malah.
salam serempanya pat

oh sebaliknya beli ini
salam kukucuk tante yuk

Jika memang Pak Riza adalah jodoh hamba.
Mantapkanlah hati kami, ya Allah.
Dan jika benar,
Engkau izinkan dia menjadi teman hidup hamba.
Maka mudahkanlah semuanya.
Besok juga semua jadi lancar ya Allah.
Hamba pernah punya luka perkawinan yang hamba tak yakin bisa sembuh.
Bahkan hamba sampai kehilangan anak hamba.
Sakit hati karena perlakuan suami hamba dulu membuat hamba takut untuk menikah kembali.
Engkau hadirkan seseorang yang bersamanya.
Hamba merasa sembuh ya Allah.
Tapi dia berhasil meyakinkan hamba.
Dan untuk menikah lagi.
Mudahkanlah semuanya ya Allah.
Semoga ini menjadi pelabuhan yang terakhir untuk hamba.
Menyandarkan hidup hamba pada seorang laki-laki.
Jadikanlah dia imam yang kelak menuntun hamba sampai ke surga.
Untungnya Rena masih bisa merasakan kehadiran kamu, Mas.
Sebagai figur ayah yang mendidik anaknya dengan sabar, namun juga tegas.
1, 2, 3, 4, 5.
Sebenarnya aku kurang suka kalau banyak PR kayak.
Kan di sekolahan udah belajar banyak, Pa.
Di sekolah itu memang tugasnya belajar.
Tapi di rumah selain bermain juga harus belajar lagi.
Sekarang gini, kalau misalkan di sekolah Rena belajar.
Terus dari sekolah nggak dikasih PR di rumah.
Takutnya nanti apa yang dipelajari di sekolah, Renanya lupa.
Terkadang gini loh.
Sesuatu yang memang kita nggak suka itu bisa jadi baik untuk kitanya.
Dan pelajaran-pelajaran ini akan bermanfaat buat Rena itu nanti.
Ketika Rena besar, ini semua akan kepake.
Tuh lihat mama.
Mama dengan senang mengajar mahasiswa sama mahasiswinya.
Gak kenal capek.
Di rumah masih ngurus Rena.
Mama juga belajar terus.
Ya kan mama ya?
Rena mulai dari sekarang juga harus belajar bertanggung jawab.
Tanggung jawab itu penting untuk masa depannya Rena.
Aku masih kepikiran soal Abimana.
Sebenarnya orang seperti apa dia?
Jika bukan orang baik, apa dia pernah melakukan keburukan?
Ma, tidurnya gimana semalam? Enak?
Dan pegel-pegelnya juga udah hampir hilang.
Kan udah dipijitin semalam.
Udah kewajiban aku sebagai suami.
Kamu itu istri yang luar biasa.
Aku pasti akan selalu ada di samping kamu.
Mau dipijit lagi sekarang?
Aku mau pijitin.
Nanti jarem.
terima kasih ya allah
Terima kasih ya Allah.
Engkau memberikan suami sebaik dia.
Izinkan kami untuk bisa terus bersama sampai kami tua nanti.
Aku besok confirm ya udah berangkat keluar kota.
Aku udah coba untuk menghindar tapi tetap nggak bisa.
Papa semalam juga diskusi sama mama soal ini.
Sedih mama dan papa sebetulnya.
Demi kehidupan kamu.
Papa mendoakan kamu selalu sehat.
Lancar semua di sana.
Baik-baik ya. Di tempat orang itu kamu harus pinter-pinter jaga diri. Dan kamu.
Juga harus beradaptasi lagi kan nanti. Iya, Ma. Kamu kenapa, Sa? Kok malah kayak kamu pikirin?
Ya, aku kepikiran aja sama Al. Kenapa sih dia bisa ngomong kayak gitu ke papa?
Udah kamu gak usah mikirin soal itu ya. Nggak, gini, emang dia nggak tahu apa kalau
Abimana itu udah baik banget loh sama kita. Dia udah ngurusin mama, Pak, waktu masih sakit.
Elsa, mungkin Al punya pemikiran sendiri soal Abimana. Dia pasti punya alasan sampai dia bisa.
Bicara seperti itu. Nggak, sekarang gini, Ma, kalau Al punya masalah sama Abimana, ya tolonglah itu.
Urusan dia aja, nggak usah ngehasut mama sama papa untuk ngebenci dia. Jangan sampai papa sama mama.
Juga ngehasut aku.
Untuk membenci Abimana nggak bisa.
Nah, papa dan mama cuma jadinya sekarang lebih mawas diri aja, lebih hati-hati. Bukan berarti nggak percaya.
Tapi lebih hati-hati aja. Papa juga nggak mau kamu ngerasain sedih, ngerasain kekecewaan. Papa mama tuh.
Sayangnya luar biasa sama kamu. Ya.
Ini papa sama mama mau ke.
nggak papa mama aku ikut aja
Kamu gak bisa, mama ngerti kok kan.
aku udah mau masuk
Pergi ke kantor.
Gak apa-apa, Ma.
Ikut aja.
aku udah mau masuk
Masuk.
berarti puisa dong kita
Bisa dong kita.
Jangan sedih gitu mukanya.
Kalau saya memang punya waktu banyak, hari ini nggak ada kegiatan di kantor, saya pasti temenin kamu di sini.
Bener. Saya masuk di kelas, saya duduk di bangku paling belakang, saya ngeliatin istri saya lagi ngajar mahasiswanya.
Awas kamu ya goda-godain mahasiswa yang lain ya.
Saya tanya, pernah nggak saya godain perempuan lain?
Tapi dulu kan saya pernah masuk kelas kamu kan.
Oh iya, kamu udah, ingatan kamu udah kembali ya.
Emang kalau saya duduk di belakang gitu ngeliatin kamu ngajar, kamu nggak grogi?
Makasih ya udah nganterin aku ya.
Iya. Tiap hari saya antarin, kan saya janji.
Bilang kalau ada mahasiswa goda-godain kamu, bilang.
Kamu semangat kerjanya ya.
Kamu juga semangat ngajarnya ya.
Masuk, saya balik lagi ke parkiran.
Kamu dulu yang jalan.
Kamu dulu. Sana. Ya udah.
Mas, aku masuk dulu ya.
Kan ini kita udah sampai.
Aku nungguin mama aja ya.
Sampai mama diperiksa.
Ya udah angkat dulu.
Sa, sorry banget, tapi hari ini kamu harus
Harus berangkat ke cabang GT.
Yang di Indonesia bagian timur.
Karena Pak Bobi baru ngabarin keberadaan kamu di.
Sana sungguh dibutuhin sehari ini.
Iya, saya emang begitu adanya. Tolong ya.
Nanti jamnya keberangkatan kamu.
Akan di follow up lagi.
Ya, tapi kan saya belum prepare apa-apa.
Jess. Iya udah, kamu tolong prepare.
Sekarang ya, Sa. Aku benar-benar minta maaf.
Keadaan ini mendesak, Pak Bobi.
Jadi kamu sangat dibutuhkan di sana. Tolong ya.
Kerjasamanya ya, Sa. Yaudah kalau gitu gitu aja ya, Sa.
Ditunggu kabar selanjutnya.
Permisi, Mbak Jessica.
Ini, Mbak, semua tiket, berkas-berkas, dan
Keperluan Elsa di kantor sana udah siap.
Elsa tinggal berangkat aja, Mbak, hari ini.
Oke, ini semuanya.
Udah disiapin ya.
Jemputan dari kantor.
Untuk Elsa ke bandara juga udah siap, Mbak.
Jemputan dari kantor ya?
Masalah itu tolong kamu koordinasiin.
Sama pihak penjemputannya.
Mereka langsung, aku nggak tahu si Elsa mau.
Berangkat dari kantor atau
Bu Elsa mau berangkat dari rumahnya.
Baik, Mbak, saya akan koordinasikan.
Ke Elsa biar Elsa.
Elsanya siap-siap.
Ya, oke, udah semua.
Terima kasih ya, Nina.
Aku harap sih Bu Elsa di sana.
Bisa kerja sama dengan baik ya dengan Pak Bobi.
Baik, Mbak, saya permisi.
Pak, gimana ya, Pak?
Ini ternyata aku harus disuruh berangkat sekarang.
Karena aku dibutuhinnya sekarang.
Mendadak banget ya.
Aku belum prepare apa-apa loh, Pa.
Gini, positifnya adalah ya.
Mereka sangat butuh kamu. Iya.
Iya, tapi ini terlalu mendadak, Ma. Aku belum nyiapin apa-apa.
Ya memang sih.
Lebih baik kamu pulang dulu.
Kamu siap siapin segala sesuatunya ya.
Belum tahu, Pa, hasil mama gimana.
Ini kan kamu mesti kerja.
Demi karir Kan bukan mau main-main.
Aduh, deg degan dah gue.
Kamu udah siap?
Nanya sekali lagi dapat payung cantik loh.
Mir, kamu seperti masih ada jarak.
Masih belum cair.
Deg-degan juga ya boncengan kayak gini.
Padahal kan sering juga gue boncengan sama tukang ojek.
Tapi ternyata.
bisa jauh mir
Bahagia banget rasanya gue.
Tapi gue masih malu aja buat tunjukin ke orang-orang kalau gue lagi bahagia.
Nantinya kita akan harus lebih mesra lagi ya, Mir.
Seperti Pak Al dan Bu Andin panutan kita.
Mbak, ini gue mau pergi.
Dan kayaknya akan lama.
Papa mama lagi ada di rumah sakit.
Urusin mereka ya.
Kamu sabar dong.
Jangan ngomong kayak gitu, pelan-pelan.
Ya, Mbak juga pengen nganterin.
Tapi masalahnya Mbak juga baru masuk ini.
Mbak baru ngajar lagi.
Ya kalau mau, Mbak harus nganterinnya habis selesai Mbak udah ngajar.
Duh, lo tuh kebanyakan alasan tau gak?
Masa buat izin aja nggak bisa sih?
Dia bisa loh ngirim dokter sama suster ke rumah mama.
Masa lo gak bisa sih?
Atau emang sibuk banget ya?
Ya udah kalau emang sibuk, nggak apa-apa.
Apa aku minta izin aja, tapi aku baru masuk.
Gak enak ini kalau aku langsung izin.
Ada perkembangan apa terkait informasi soal Moluka?
Iya Pak, kita sudah coba untuk menelusuri lagi Pak tentang Molucca ini.
Dan memang betul yang Bapak bilang kalau suami istri tersebut bukan owner dari Molucca, Pak.
Ada orang yang lebih besar di balik mereka.

Pemilik Moluka ini.
Terus gimana? Udah tahu siapa orangnya?
Nah, itu dia yang jadi kendala kita, Pak.
Kita sudah mencoba untuk menelusuri lebih dalam.
Dan memang untuk informasi tentang Molucca ini sangat sulit, Pak.
Ya, berarti kita nggak boleh menganggap remeh Moluka.
Akhirnya setelah bertahun-tahun.
Maharatu punya saingan yang serius ya.
Ya, betul, Pak.
Ada hal-hal penting yang harus kita lindungi.
Terkait rahasia perusahaan dan produk-produk yang baru yang akan kita launching.
Baik. Saya cuma khawatir Moluka ini menanamkan orang untuk di sini.
Untuk mencari dan menggali informasi di sini.
Tetap waspada ya.